Marilah gapai kemuliaan, kemuliaan bulan Ramadan.
Mari menggapai kemuliaan bulan Ramadan.
Sudah benarkah cara kita mencari rizki selama ini?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat bergabung kembali di acara Gapai Kemuliaan di Kultum Ramadan.
Saya ingin kasih makan ikan dulu sedikit.
Alhamdulillah, kelihatannya ikannya lapar.
Dan mereka senang sekali bisa dapat makanan.
Nah, apa yang saya ingin sampaikan kepada Anda semuanya?
Saya baru kasih makan ikan dan ikan itu nampak begitu semangat.
Begitu gembira mendapat makanan yang sehat, makanan yang baik.
Bukan makanan yang beracun, bukan makanan yang bisa melukai mereka.
Begitu juga dalam kita mencari rezeki.
Rizki yang kita dapatkan, apabila rizki ini tidak baik, sumbernya tidak baik, caranya tidak baik.
Ketika kita kasih makan ke ikan, maka ikan itu mungkin akan keracunan, akan sakit, dan akan mati.
Begitu pula kita.
Apabila rizki kita tidak barokah, maka yang kita dapatkan bukan memberi manfaat.
Tetapi sebaliknya, kesengsaraan.
Mari kita lihat bagaimana cara kita mencari rezeki.
Kita pelajari bagaimana cara kita mencari rezeki.
Lalu kita lihat apa dampaknya.
Apakah anak-anak kita menjadi lebih soleh setelah mendapat rizki dari kita?
Apakah anak-anak kita menjadi lebih baik setelah mendapat rizki dari kita?
Apakah hati kita menjadi tentram dan bahagia setelah kita memberikan rizki kepada mereka?
Sebaliknya, anak-anak menjadi bermasalah atau mungkin kita menjadi tidak hidup barokah.
Hidup kita tidak bahagia, hati kita tidak qona'ah.
Jadi inilah ciri apakah rizki kita barokah atau rizki kita tidak memberikan manfaat.
Ibarat kita tadi memberi makan kepada ikan.
Kalau kita tidak memberi makan dengan cara yang benar atau makanan yang tidak benar.
Hati kita tidak tentram, ikannya pun akan sakit.
Ingat, Nabi Muhammad SAW pernah bersabda.
Akan datang suatu masa ketika orang tidak lagi peduli apakah itu halal, apakah itu haram.
Fenomena ini nampak sudah terjadi.
Kita menyalahkan ke sini dan ke sana, melihat permasalahan di keluarga kita.
Melihat permasalahan di bangsa kita, melihat permasalahan di mana-mana.
Tetapi kita menyalahkan situasi yang terjadi.
Menyalahkan istri, menyalahkan suami, menyalahkan anak, menyalahkan lingkungan, menyalahkan ke mana-mana.
Tapi tidak menyalahkan bagaimana cara kita mencari rezeki.
Tidak memikirkan bagaimana isi rizki yang telah kita berikan.
Oleh karena itu, ibarat alam semesta seluruhnya hanyalah kebaikan.
Ikan ini penuh dengan keseimbangan, airnya pun penuh dengan keseimbangan.
Alam semesta kiri kanan seluruhnya seimbang.
Alam diciptakan baik dan hanya menerima yang baik-baik.
Itulah juga yang dikatakan oleh Baginda Muhammad SAW bahwa sesungguhnya alam semesta.
Atau Allah memberikan kita kebaikan dan hanya menerima yang baik-baik.
Coba kita renungkan ini semuanya agar hidup kita penuh barakah.
Alhamdulillah, dua hadis yang sudah saya sampaikan tadi.
Bahwa datang nanti kelak masyarakat yang tidak peduli lagi apa yang halal dan haram.
Namun ingat, jawabannya Nabi mengatakan bahwa alam ini baik dan hanya menerima yang baik-baik.
Maka lakukanlah tindakan yang benar-benar baiklah yang harus kita dapatkan.
Bapak Ibu yang dirahmati Allah, mudah-mudahan di saat yang penuh rahmat dan barokah ini,
Bukan pada jumlahnya, bukan pada banyaknya, tapi keberkahannya.
Mudah-mudahan dengan cara seperti itu, istri kita, anak kita, keluarga kita, lingkungan kita, semuanya sehat, semuanya bahagia.
Bukan karena banyaknya, tetapi karena keberkahan yang telah Allah berikan.
Semoga Allah curahkan barokah rahmat bagi kita.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.